Sementara itu, Aliansi Masyarakat Peduli Tragedi Kemanusiaan Pemilu 2019 mendatangi Badan Pengawas Pemilu Bawaslu RI untuk meminta Bawaslu menindak cepat kematian lebih dari 500 KPPS dalam pemilu 2019.
Aliansi ini juga sempat menyatakan akan melakukan autopsi mandiri dan membawa kasus ini ke luar negeri.
Hal ini akan dilakukan Aliansi Masyarakat Peduli Tragedi Kemanusiaan Pemilu 2019 jika Komisi Pemilihan Umum KPU dan Bawaslu tak merespon pelaporan mereka.
Aliansi yang terdiri dari dokter, pengacara, dan sejumlah elemen ini menyatakan bahwa faktor kelelahan tak bisa menjadi faktor utama penyebab kematian.
Mereka juga meminta KPU segera menanggung biaya pengobatan KPPS yang masih dirawat di rumah sakit.
Hingga saat ini sekitar 500 orang KPPS dinyatakan meninggal dunia dan puluhan lainnya masih dirawat di rumah sakit.
aliansi ini juga sempat menyatakan bahwa faktor kelelahan tak bisa menjadi faktor utama penyebab kematian

Menanggapi kasus banyaknya KPPS yang meninggal dunia? Selamat sore, Anissa. Jawaban dari Bawaslu tadi ketika kami temui di Bawaslu Republik Indonesia, Komisioner Bawaslu Rahmat Baja menyatakan bahwa mereka masih melakukan
Pertimbangan-pertimbangan merapatkan hal ini dan juga tadi juga sudah menerima pelaporan yang dilakukan oleh Aliansi Masyarakat Peduli Tragedi Kemanusiaan Pemilu 2000.
Dan tadi Rahmat Bagja juga menyatakan bahwa pihaknya sudah melakukan koordinasi dengan pihak KPU pusat untuk kemudian nantinya memutuskan apa yang akan mereka lakukan.
Termasuk adanya investigasi yang juga akan dilakukan oleh pihak Bawaslu dan juga KPU Pusat.
Untuk meneliti lebih jauh.
Apakah kemudian penyebab sesungguhnya dari kematian ratusan KPPS yang bertugas pada 17 April 2019 yang lalu?
Dan memang Anissa pagi tadi pihak Bawaslu juga menyatakan bahwa pihaknya mempersilahkan seluruh elemen masyarakat jika memang ada hal-hal yang dirasa janggal dalam proses pemilihan umum yang terjadi pada tahun 2000.
Baik mengenai kematian sejumlah petugas KPPS maupun dugaan-dugaan kecurangan yang lain untuk dilaporkan secara sistematis kepada Bawaslu.
Dan nantinya Bawaslu akan menindaklanjuti segala pelaporan yang ada.
Termasuk akan meneliti terlebih dahulu dan juga akan menentukan langkah-langkah yang kemudian akan mereka lakukan.
Tetapi tadi Komisioner Bawaslu Rahmat Bagja Anissa sempat menyatakan bahwa pihaknya memang mengakomodir segala pelaporan.
Yang dilakukan oleh masyarakat, tetapi ia juga menyatakan bahwa yang terpenting saat ini yang sedang Bawaslu lakukan adalah mengawal rekapitulasi yang dilakukan oleh KPU Pusat.
Yang saat ini sudah masuk ke provinsi dan tentu masyarakat juga harus melihat atau juga turut mendampingi dalam rekapitulasi kali ini.
Anissa, pagi sebetulnya memang ada sejumlah 456 orang anggota KPPS yang dinyatakan meninggal dunia.
Setelah melakukan tugasnya pada 17 April 2019, yaitu mengawal pemilu yang terjadi di Indonesia saat itu.
Kemudian ada sekitar 3.658 orang yang dilaporkan sakit.
Kalau tadi kita juga menyinggung bagaimana Aliansi Masyarakat Peduli Tragedi Kemanusiaan Pemilu 2019 melaporkan mengenai kematian para anggota KPPS dan juga meminta otopsi.
Kita sedikit merujuk kepada aturan-aturan otopsi.
Yang berlaku di Indonesia.
Anissa, pagi, aturan otopsi sebetulnya ada tertera jelas dalam KUHAP.
Lebih tepatnya pada pasal 133, pasal 134, pasal 135, dan juga pasal 100.
Serta aturan ini ada juga dalam peraturan pemerintah nomor 18 tahun 19.
Di mana memang otopsi ini terdiri dari tiga hal, yaitu otopsi verbal yang merupakan wawancara yang dilakukan terhadap pihak keluarga.
Mengenai kebiasaan dari korban dan kemudian apa-apa saja yang dapat diduga menyebabkan kematian terjadi pada korban.
Kemudian adanya pemeriksaan terhadap rekam medis untuk meneliti lebih jauh penyakit-penyakit apa yang sudah diderita oleh para korban ini sebelumnya.
Dan yang paling dapat meneliti atau menghasilkan hasil yang lebih akurat adalah otopsi jenazah langsung.
Di mana otopsi jenazah langsung.
Ini Anissa pagi ada beberapa hal atau ada dua otopsi jenazah, yaitu bedah mayat forensik.
Ini merupakan bedah mayat yang dilakukan untuk penyelidikan.
Di mana bedah mayat forensik ini membutuhkan persetujuan tidak hanya dari pihak keluarga tetapi juga dari pihak kepolisian atau aparat yang berwenang di negara Republik Indonesia.
Dan kemudian ada bedah mayat klinis, dan bedah mayat klinis ini hanya membutuhkan persetujuan dari pihak keluarga yang
Tujuannya untuk mengetahui apakah yang menjadi penyebab kematian dari korban.
Dan kalau kita juga merujuk pada aturan-aturan yang berlaku di Republik Indonesia, tentu otopsi tidak bisa dilakukan dengan sembarangan.
Karena ini menyangkut bagaimana pembuktian dari hal-hal yang saat ini bergulir di masyarakat.
Karena banyaknya informasi yang simpang siur, Anissa, pagi ada yang menyatakan bahwa ini adalah hasil diracun seperti tadi yang ada di
kemudian ada yang menyebutkan
Kemudian ada yang menyatakan.
Ada proses-proses lain yang terjadi sehingga menyebabkan petugas KPPS ini meninggal dunia.
Dan inilah sebetulnya pembuktian yang memang diperlukan oleh masyarakat.
Tetapi jauh dari itu, tadi juga Komisioner Bawaslu Rahmat Bagja juga menyatakan bahwa sebetulnya tidak perlu masyarakat menjadi gaduh atas meninggalnya petugas KPPS ini.
Memang ini menjadi suatu duka bagi negara Republik Indonesia.
Tetapi tidak perlu gaduh karena Bawaslu dan juga KPU akan mengupayakan hal yang
Seoptimal mungkin untuk mendapatkan informasi atau fakta mengapa kemudian ada lebih dari 400 orang anggota KPPS meninggal dunia dalam proses pemilihan umum 2019 ini.
Dan memang proses ini membutuhkan waktu yang tidak sebentar, Anissa, karena perlu ada verifikasi data.
Kemudian ada perlu koordinasi-koordinasi yang perlu dia lakukan, tidak hanya Bawaslu KPU tapi juga melibatkan Kementerian Kesehatan.
Dan juga ada juga pemerintah dan kemudian aparat.
Kepolisian yang juga harus dilibatkan di sini untuk mendapatkan kesimpulan atau penelitian dari apa yang terjadi kepada ratusan petugas KPPS yang meninggal dunia.
Anissa, kembali kepada Anda.
Baik, terima kasih Maria Sarjana. Kita akan tunggu bersama perkembangan kasus KPPS meninggal dunia.
Terima kasih atas laporan langsung Anda dan selamat kembali bertugas.